Google Indonesia baru saja merilis hasil riset bahwa investasi di bidang startup teknologi di Indonesia menempati urutan ketiga setelah sektor migas.
Pada periode Januari hingga Agustus 2017, total investasi yang masuk berjumlah 40 triliun rupiah.
Hal ini menunjukkan bahwa para investor masih percaya pada kondisi ekonomi Indonesia.
Investasi di startup itu sebenarnya di Indonesia sudah masuk kategori ketiga terbesar.
Dia cuma kalah sama oil and gas sama mining.
Jadi tahun 2017 saja sampai dari Januari sampai Agustus itu sudah ada 3 billion US dollar yang diinvestasikan ke Indonesia.
Itu sekitar 40 triliun rupiah.
Kalau investor secara jumlah deal yang jumlah deal di Indonesia.
Itu masih banyak kan lokal.
Tapi secara value, dalam arti nominal uangnya, itu memang masih lebih banyak investor dari luar.
Sebenarnya tipe investor itu juga beda-beda.
Investor dalam negeri mereka investasi di startup-startup yang lebih awal ya dalam.
Dalam stage permulaan, seed atau series A.
Gitu kita istilah di dunia teknologinya.
Investor-investor luar negeri biasanya mereka investasi di startup-startup yang sudah skala menengah atau sudah skala besar.
Yang pertama itu fintech.
Dari payment, agregator finansial, dan lain-lain teman-temannya gitu kan.
Yang kedua sebenarnya yang mereka melihat potensi itu health.
Gitu. Karena mereka melihat potensi healthcare di Indonesia banyak banyak sekali gitu.
Cara mengambil potensi itu.
Kalau kita sudah tahu nih potensinya besar, kita mesti mempersiapkan diri dong. Yang
Yang saya pengen dorong adalah bagaimana lebih banyak orang berpikir untuk membangun ekosistem yang menjadi support system, yang
Yang menyediakan dukungan untuk para anak muda yang pengen bikin startup.
Saya pikir itu semua harus dimulai dari mindset dan culture ya.
Di mana pola pikir kita memang harus dibiasakan untuk menjadi seorang pengusaha.
Di mana ya salah satunya adalah kita mesti menyiapkan manusia Indonesia yang
Berani mengambil resiko.
Dan berani berkolaborasi.
Dan itu semua dibutuhkan kayak wadah besar.
Wadah besar yang di mana bikin kita itu nggak ragu-ragu.
Kalau kita siap mengambil peluang ini.
Dan diperlukan kolaborasi dari berbagai pihak di ekosistem.
Sekarang kan eranya kan berubah nih.
Kita nih di zaman transisi.
Dan memang perlu banyak pembelajaran.
Yang dilakukan bersama-sama.
Di ekosistem itu mulai dari pemerintah sampai komunitas.
Perusahaan swasta maupun BUMN.
Bersama dengan akademisi itu harus bersama-sama.
Nah, diskusi itu perlu lebih sering.
Tapi kalau diskusi cuma diskusi.
Itu nggak akan jadi apa-apa.
Nah, bagaimana kolaborasi itu dimulai dari diskusi?
Dan akhirnya dituangkan menjadi action item.